Silakan saja kamu pergi kalau kamu sudah bosan kerja di sini.
Kayaknya Sri gak berani deh keluar deh.
Takut nanti dipecat sama agan sama nyonya.
Kita ngobrol di sini aja.
Ini siapa yang ngerjain? Semuanya masih banyak, Bella.
Ah, sudah, biar bibi saja yang ngerjain.
Hah, baik banget dia.
Nomor teleponnya kemarin di save.
Nah, nih Brody.
Ah, rapi euy.
Broding, Sri pengen banget deh lihat Den Boy balapan.
Kan hari ini kan Den Boy balapan, jadi pengen banget nonton ke sana.
Neneng Sri juga sudah menolak cinta saya.
Hah? Kapan Broding bilang cinta sama Sri? Terus Sri nolak cintanya Broding?
Eh, saya teh kan tadi malam teh sudah nelfon Neng.
Saya udah SMS Neng.
Balasannya Neneng menolak cinta saya.
Perasaan Sri gak pernah deh nerima SMS dari Broding, terus bales SMS bilang nolak ke Broding.
Yaudah, yaudah.
Pokoknya Broding ke sini dulu, soalnya Sri pengen banget nonton Den Boy balapan.
Ya Broding ya, cepet. Oh.
Yang bener.
Ya udah tuh, saya ke sana ya. Tungguin.
Si Abah masih di kamar mandi.
Saya mau ketemuan sama Neng Sri.
Ya udah sok jalan atau nanti saya bilang sama si Abah.
Wah, Bebep, benar ini persahabatan.
Eh, jangan begitu atuh.
Sok, atuh ada wudhu, jalan atuh eh.
Ya udah atuh lah ya. Assalamualaikum.
Bira, Bira, masa aneh deh Broding.
Masa dia bilang kalau Sri itu nolak cintanya Brody?
Nah, gitu. Iya, katanya dia, dia udah SMS Sri.
Tuh katanya Sri balas SMS-nya dia.
Bilang katanya kalau Sri itu nolak cintanya Brody.
Perasaan sih gak pernah deh Bira terima SMS-nya dia.
Ya sudah Sri, sekarang kamu lihat dulu itu.
HP kamu, siapa tahu HP kamu teh ada yang jahilin.
Hah? Sok, tempo.
Bener bener Bella. Tunggu.
Tunggu dulu.
Tapi nggak ada SMS masuk, Bira.
Ih, bolonyon pisan kamu mah jiga si Diman.
Eta, kapan kamu katanya ngebales? Coba dilihat eta.
Ini yang ngabales kamu, aya henteu? Sok cepetan dilihat.
Tunggu, tunggu bentar.
Beneran ada Bira.
Hah, katanya tuh lihat tuh, katanya Sri nolak cintanya Bluding, Bira.
Ini nggak salah lagi. Ini pasti kerjaannya Mang Diman, Bira.
Wah, bener-bener si bolonyon. Geus mulai culangung ya.
Wani-wani mainin HP batur.
Kalau kayak gini caranya biar Mang Diman terima Raya.
Eh, ulah dimarahin Sri. Ngapain capek-capek?
Gak ada kerjaan, gak bakalan mempan sama dia mah.
Terus gimana, Bira?
Ada cara yang cantik untuk membalas semua perbuatan si bolonyon itu.
Tapi gimana caranya biar
Carana kieu.
Kamu bikin supaya si Diman lebih cemburu lagi sama kamu.
Dengan cara kamu pura-pura mesra saja itu sama si Boroding di depan si Diman.
Da bibi mah yakin tah.
Akan lebih menyakitkan buat si Diman daripada dimarahin.
Kalau begitu, saya setuju sama Bira.
Rasakan pembalasan.
Ikan kepa, ikan tenggiri. Untuk apa kamu kemari lagi?
Saya mah ditelepon sama Neng Sri disuruh ke sini.
Ya bener baik.
Kan Sri nggak tahu kalau Broding udah dateng.
Tadi mau nelfon, cuman keburu ketemu tuh sama penunggu rumah ini.
Emang jeruk di sini mah usil, broding.
Makin kasep deh Broding.
Bisa aja.
Kasep. Kasepak bola meureun.
Bikin saya bingung di depan.
Baik, di belakang nggak tahu.
Ih, Broding. Broding kenapa sih?
Oh, Broding masih bete ya sama Sri ya?
Sri tahu nih, ini pasti masa.
Kalau SMS kan.
Ya ampun Broding, nih ya Broding, beneran deh.
Soal SMS Sri bener-bener gak tahu sama sekali.
Dan kayaknya handphone Sri itu ada yang bajak deh, Broding.
Ya kan? Dia baca SMS masuknya, terus dia bales, terus dia kirim deh.
Terus dia hapus.
Oh, jadi kelakuan jurik penunggu rumah ini gitu?
Dan juriknya kayaknya Sri udah tahu siapa.
Ya bener baik.
Si juriknya mah blonyon kalau kata Bira mah nih.
Nih tuh, masa dia kirim SMS, terus pesan terkirimnya gak dihapus sama dia.
Jadi kan ketahuan kan, Broding?
Apa mereka curiga gitu sama saya?
Ya bener baik.
Beleguk sia kamu Diman, Diman.
Kenapa tidak dihapus itu kotak terkirimnya?
Tukang broding kan?
Kalau orang sirik mah di mana-mana juga dapat balesan.
Di dunia aja dapat balasan, apalagi di akhirat kan, Broding?
Yaudah cepetan yuk.
Ayo, ayo.
Kamu mau ke mana? Kok malah pacaran?
Kamu tuh di sini kerja.
Ih, Mang Diman, siapa yang pacaran?
Lagi pula juga udah izin kok sama Bira.
Sri, yang gaji kamu itu bukan Biirah.
Majikan kamu itu juragan sama nyonya.
Silakan saja kamu pergi kalau kamu sudah bosan kerja di sini.
Kayaknya Sri gak berani deh keluar deh.
Takut nanti dipecat sama agan sama nyonya.
Udah hakutun lagi.
Tapi gue percaya kok sama lu, Boy.
Sekencang apa pun motornya.
Kau pasti bisa mengendalikannya.
Aduh, gak usah berlebihan gitu bang ngomongnya.
Udah gue coba dulu ya.
Motornya Boy udah beres lagi.
Gue bisa kehilangan kesempatan nih.
Buat ngerjain motornya dia.
Ucok makasih ya.
Motornya Tristan masih lama nggak?
Bang, masih lama nggak, Bang?
Dikit lagi, bro.
Boy, tapi lu temenin gue dulu ya.
Kan gue baru di bengkel ini.
Lu kan lebih kenal lama sama Bang Ucok.
Yaudah nanti gue tungguin deh.
Nanti kan kita langsung ke warungnya Babe.
Oke deh kalau gitu.